Di tengah upaya pemadaman, atap toilet yang berada di kawasan stasiun Pasar Senen turut terbakar.
Hal ini sempat menimbulkan kepanikan.
Warga khawatir api merembet di lokasi ke sekitarnya.
Selain menyebabkan kepanikan, petugas stasiun pun terpaksa memadamkan aliran listrik.
Sehingga pelayanan penumpang sempat terganggu.
Petugas sempat melarang penumpang masuk ke dalam stasiun.
Kebakaran dapat segera ditangani petugas hingga tidak meluas ke setiap sisi bangunan.
Penyebab terjadinya kebakaran masih dalam penyelidikan.
Telepon dari supervisor saya untuk menindaklanjutin masalah toilet chapel mati, sehingga saya ke atas, ke area toren atas, di atas musola selatan, sehingga saya lihat asap.
Sehingga ya itulah kejadian kebakaran. Ini korsleting listrik apa ledakan, Pak? Kalau untuk
iya betul karena toiletnya posisi di atas
Lalu bagaimana kondisi terkini di lokasi kebakaran Pasar Senen?
Selamat siang, Arman.
Jadi untuk sampai saat ini, apakah api sudah berhasil sepenuhnya dipadamkan?
Selamat siang, Daniar.
Ya, api saat ini memang belum sepenuhnya bisa dipadamkan oleh petugas pemadam kebakaran.
Banyak titik-titik api yang sampai saat ini belum bisa dipadamkan di bagian dalam bagian pasar.
Ya, beberapa waktu yang lalu mungkin bisa terlihat di belakang saya ini.
Ada 2 sampai 3 mobil pemadam kebakaran yang barusan dinyalakan atau dikeluarkan airnya.
Karena memang ada beberapa petugas yang akan standby untuk bersiap-siap masuk ke dalam bagian pasar.
Jadi memang beberapa kesulitan yang ditemui atau berbagai kendala yang ditemui aparat.
Ataupun juga pemadam kebakaran adalah memang akses untuk masuk ke dalam pasar yang sangat sempit.
Ditambah lagi dengan petak-petak kios yang ditutupi dengan rolling door atau pintu geser yang masih tetap terkunci.
Sehingga pemadam kebakaran memerlukan usaha ekstra untuk mendobrak ataupun juga merusak rolling door atau pintu geser tersebut.
Sehingga mereka bisa dengan mudah menyemprotkan air dari bagian luar atau dari mobil pemadam kebakaran sampai ke bagian dalam.
Dan sekali lagi memang salah satu kesulitan ini ditambah lagi dengan sumber air yang dirasa begitu jauh dari lokasi kejadian kebakaran ini.
Karena memang pemadam kebakaran mengambil air, mengambil sumber air.
Itu dari Kalikuitang yang jaraknya cukup jauh sekitar 800 hingga 1 km.
Kemudian ada juga air dari Kalilio dan juga dari salah satu kolam renang yang ada di Senen ini.
Jadi memang sampai saat ini aparat gabungan dari pemadam kebakaran, petugas dari Palang Merah Indonesia, Garnisun, dan juga Satpol PP.
Sudah berjumlah 559 personel gabungan tetap bersiaga atau tetap standby untuk memadamkan api yang ada di sini.
Kemudian mobil unit pemadam kebakaran juga kemarin dari 56.
Hari ini sudah bertambah menjadi 70 unit mobil pemadam kebakaran yang standby untuk memadamkan api.
Kemudian masalah relokasi dari para pedagang sejauh ini memang tadi pagi PLT Gubernur DKI Jakarta Sony Sumarsono sudah menjumpai para pedagang yang masih bertahan di lokasi.
Beliau sudah menerangkan dan menjelaskan bahwa pedagang tidak perlu khawatir soal relokasi.
Karena memang relokasi dari pedagang yang menjadi korban dari kebakaran Pasar Senen ini sudah disiapkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Mereka bisa berjualan gratis di Blok 5, baik di lantai 1, lantai 2, lantai 5, dan juga lantai 6.
Apabila juga di blok 5 itu juga tidak terpenuhi atau sudah penuh, maka para pedagang juga diberikan kebebasan untuk bisa berjualan di bagian halaman dari Pasar Senen ini sendiri.
Namun memang relokasi ini belum sepenuhnya sosialisasinya diketahui oleh para pedagang.
Tadi juga beberapa saat yang lalu saya bertanya kepada salah seorang pedagang tekstil yang berada di Blok
Ia juga belum tahu persis mengenai sosialisasi relokasi ini.
Jadi diperlukan adanya koordinasi dari pemerintah provinsi, kemudian dari pengelola pasar agar semua pedagang yang menjadi korban dari musibah kebakaran ini tahu persis adanya relokasi dan di mana mereka akan ditempatkan.
Ya, baik. Tentu relokasi menjadi hal penting ya yang harus dijawab ataupun diketahui oleh pedagang.
Tapi kalau bicara soal pedagang, Arman, kita tahu bahwa selalu mereka membantu ataupun mengevakuasi barang dagangannya.
Apakah sampai sejauh ini juga masih ada yang melakukan hal serupa?
Sejauh ini proses evakuasi atau pemindahan barang dagangan dari para pedagang sudah mulai berkurang.
Jadi sepenuhnya memang proses evakuasi maupun mitigasi sudah dilakukan sejak kemarin.
Hari ini adalah fokus pemadam kebakaran dan aparat kepada pendinginan daripada sisa-sisa atau bara-bara api yang masih berada di bagian dalam.
Jadi sepenuhnya proses evakuasi pemindahan barang-barang sudah dilakukan kemarin.
Begitupun dari pihak Polri sendiri.
Sudah melakukan proses evakuasi dan mitigasi.
Mudah-mudahan hari ini sudah selesai dan akan dilanjutkan dengan proses identifikasi.
Untuk mengetahui seperti apakah penyebab asalnya kebakaran yang terjadi di Pasar Senen ini.
Baik, terima kasih Arman Helmi untuk informasi sementara Anda langsung dari lokasi kebakaran di Pasar Senen, Jakarta Pusat.